Calon Presiden Anies Baswedan menyatakan setiap partai politik punya hak konstitusional dan sikap yang harus dihormati.
Dalam kesempatan ini, Anies juga mengatakan meski berbeda sikap terkait dengan penetapan hasil pemilu 2024 yang diumumkan KPU.
Dirinya optimistis Partai Nasdem masih sejalan dalam mengusung gagasan perubahan untuk demokrasi yang lebih baik.
Partai politik memiliki hak konstitusional dan partai politik juga memiliki sikap yang harus dihormati.
Jadi kami menghormati, menghargai, dan insya Allah kita terus sejalan di dalam mengusung gagasan perubahan untuk demokrasi yang lebih baik.
sementara itu anies baswedan mencoba mengusung gagasan perubahan untuk demokrasi yang lebih baik
Saudara, Partai Nasdem menyatakan telah menerima hasil pemilu 2024 yang telah diumumkan oleh Komisi Pemilihan Umum atau KPU.
Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh menyampaikan ucapan selamat kepada Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka yang menang dalam pemilihan presiden. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat. Sebagai sebuah mekanisme yang telah ditetapkan.
Partai Nasdem menyatakan menerima hasil pemilu tahun 2024.
Yang telah dilaksanakan pada tanggal 14 Februari 2024 yang lalu.
Partai Nasdem juga mengucapkan selamat kepada pasangan Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka sebagai pemenang Pilpres tahun 2024.